Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo akan mencoret anggaran Pemprov DKI Jakarta yang tidak masuk akal.
Yang tertera dalam rancangan anggaran pendapatan belanja daerah DKI 2018.
Kemendagri nantinya akan melakukan evaluasi terhadap sejumlah mata anggaran dalam RAPBD tersebut.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan belum memberikan banyak komentar kepada wartawan terkait polemik ini.
Saat dijumpai pada kegiatan sosialisasi program BPJS Ketenagakerjaan dan rapat koordinasi wilayah masyarakat peduli BPJS.
Di salah satu hotel di Jakarta Timur Minggu siang.
Anies tidak memberikan penjelasan lebih saat ditanya soal polemik akan direvisinya RAPBD DKI 2018 oleh Mendagri.
Orang nomor satu di DKI ini pun buru-buru meninggalkan lokasi acara.
Soal ini Pak, RAPBD DKI yang katanya mau direvisi gimana Pak tanggapannya?
Kan masih dalam proses.
Ada beberapa pos anggaran yang tidak masuk di akal gimana, Pak?
Semua ditindaklanjuti nanti.
Kita lihat dulu.
Katanya Ombudsman bilang Pemprov kurang tegas mengenai.
Terima kasih. Oke.